Tetap kita melakukan pemantauan secara rutin dan.
Iya tahu. Kami tidak memberikan iming-iming, tetapi.
Kami juga sudah.
Kami tidak memberikan iming-iming, tetapi kita meminta mereka bahwa ini adalah sukarela.
Sukarela kepada mereka tanpa paksaan, ikhlas, karena untuk negara.
Dan mereka mau menjadi sukarelawan dan mereka mengerti bahwa vaksin ini untuk bangsa dan negara.
Kita ini berapa orang yang kira-kira?
Akhirnya ini kita eliminasi. Kemudian diteruskan 203 orang. Dari
Tetap kita melakukan pemantauan secara rutin dan.
Tiga kali. Sudah screening mereka langsung disuntik AstraZeneca. Kami juga sudah mengevaluasi 7 hari setelah suntikan kedua.
Dan minggu ini kita melakukan analisis untuk kekebalan.
Jadi seluruh subjek dipanggil datang kembali minggu ini untuk pemeriksaan kekebalan.
Hari dari suntikan yang kedua.
Mereka nanti setelah minggu ini akan datang kembali 2 minggu dari sekarang.
Berarti 1 bulan dari suntikan kedua.
Kalau dari injeksinya menurut saya dalam batas-batas yang sudah kita prediksi sebelumnya ya.
Jadi tidak ada sesuatu yang luar biasa.
Kami tidak memberikan iming.
Kami juga sudah mengevakuasi.